Ya, seperti yang tadi sudah Anda simak bahwa WHO telah menetapkan virus COVID-19 sebagai pandemik.
Lalu apa sebenarnya pandemik dan apa dampaknya ketika pandemik telah diumumkan?
Berikut kami hadirkan ulasannya yang kami rangkum dari berbagai sumber.
Supaya kita juga tidak terlalu panik. Kita pahami dulu sebetulnya.
Apa sih definisi dari pandemi?
Karena pandemi ini kalau misalnya memang sudah ditetapkan sama WHO.
Tidak ada hubungannya sama sekali dengan tingkat keseriusan penyakitnya.
Karena menurut WHO, pandemi akan dideklarasikan ketika penyakit baru telah menyebar ke seluruh dunia.
Karena kan sekarang kita tahu ya, bukan hanya dari Wuhan, Tiongkok saja.
Tapi juga beberapa negara sudah mulai terjangkit virus tersebut, termasuk Indonesia dengan jumlah yang cukup banyak.
Dari KBBI kami kutip tersebar luasnya penyakit di suatu kawasan, benua, atau di seluruh dunia.
Nah, kemudian kalau misalnya kita bicara soal pandemi, sebelumnya ada yang namanya epidemi.
Kenapa dikatakan epidemi?
Ketika ada peningkatan jumlah kasus secara tiba-tiba, kalau kita bicara soal penyakitnya.
Jadi semua akhirnya penyakitnya secara tiba-tiba di suatu wilayah.
Tapi kalau kita bicara soal pandemi itu artinya sudah menyebar secara tiba-tiba ke beberapa negara di dunia.
Awalnya kan memang cuma ada di Wuhan, Tiongkok.
Selanjutnya, apa sih atau bagaimana sih dan kapan penyebaran penyakit ini bisa disebut sebagai pandemik?
Ternyata ada indikator khususnya, tapi
Memang tidak ada patokan resmi kapan penyebaran penyakit menjadi pandemik.
Atau misalkan kalau tiba-tiba ada penyakit gitu, terus ada pihak yang kemudian bisa menginformasikan.
Ataupun memperkirakan ini bisa jadi pandemik.
Tidak seperti itu.
Karena kalau misalnya kita bicara soal pandemik, itu artinya virusnya memang menyebar secara massal, secara tiba-tiba.
Misalnya nih, ketika banyak kasus baru di banyak negara namun tidak diketahui secara pasti titik awalnya.
Kemudian menyebar ke lebih banyak orang.
Nah, inilah yang menjadi alarm untuk WHO.
Untuk mengetahui secara detail sebetulnya apa sih yang menjadi penyakit tersebut akhirnya pandemik.
Kemudian juga kalau ada kriterianya yang paling pertama itu pasti ini adalah penyakit yang baru.
Kemudian menginfeksi manusia.
Kenapa ini akhirnya menjadi kategori pandemik?
Karena kalau menginfeksi manusia, kalau misalnya sudah sampai ke tahap yang lebih lanjut,
Ataupun mengenai satu manusia yang memiliki penyakit-penyakit sebelumnya.
Maka bisa menyebabkan kematian di sini.
Itu artinya akan menjadi satu hal yang serius.
Kemudian yang ketiga tentu saja menyebar dengan cepat dan tiba-tiba ke berbagai belahan dunia.
Tapi tentu saja kita tidak boleh terlalu panik soal ini.
Karena kalau kita bicara soal pandemik,
Ada kok penyakit-penyakit lain yang sudah pernah dikategorikan sebagai pandemik.
Bahkan jauh sebelum dari tahun 1900-an.
yang paling pertama kita lihat dulu di tahun seribu sembilan ratus delapan puluh
Itu ada yang namanya flu Spanyol.
Ini adalah pertama pandemi influenza atau yang lebih dikenal sebagai flu Spanyol.
Penyakit ini merebak saat Perang Dunia Pertama.
Kondisi para tentara saat itu perang kan ya, membantu penyebaran penyakit ini.
Dan tidak adanya vaksin serta pengobatan lain yang memadai menyebabkan krisis kesehatan.
Akibatnya pada saat itu ada kurang lebih 50 juta orang di seluruh dunia meninggal.
Dan 675 ribu di antaranya berasal dari Amerika.
Selanjutnya juga ada Asian flu.
Kemudian ada juga di tahun 1968 ya, ada flu A H3N2.
Kalau ini kan dari negara-negara di Asia ya.
kemudian kita ingat ingat lagi di tahun dua ribu sembilan
Terkenal banget termasuk di Indonesia.
Bahkan sempat ya H1N1 itu merebak di awal-awal tahun 2020 ini.
Berbarengan dengan munculnya COVID-19.
Nah, dari Wuhan, Tiongkok.
Ini sekitar akhir tahun kemarin kan ya.
Kemudian meningkat, menyebar lagi.
Yang kemudian masuk ke beberapa negara, termasuk salah satunya di Indonesia.
Nah, yang paling penting sekarang kalau misalnya sudah pandemik, apa yang harus kita lakukan?
Ya tentu saja lagi-lagi jangan terlalu panik.
Karena tentu saja bisa menimbulkan satu hal ataupun ekspresi yang berlebihan dari kita semua.
Karena tenang, pemerintah Indonesia menanggapi positif kok.
Soal status dari WHO terkait dengan pandemik ini.
Kalau misalnya kita panik tentu saja kan kita jadi berlebihan ya untuk melakukan sesuatu.
Entah itu panic buying, ya kan?
Padahal ada banyak pihak yang membutuhkan gula.
Misalkan membutuhkan beras.
Kita juga nggak perlu dong berada di rumah kemudian makannya mie instan mulu.
Misalkan seperti itu.
Justru kita harus lebih baik lagi menjaga kesehatan.
Memberi maskernya ya seperlunya aja.
Karena kok saya jadi turun.
Iya, jadi turun. Saya juga kaget kenapa jadi turun.
Lagi menjelaskan di konsentrasi.
Yang menggunakan masker itu adalah mereka yang sakit.
Itu yang sebetulnya harus dipahami sama.